Lantan, penerangan putriku yang satu lagi.
Lagi-lagi Kak Sukma merebut calon suamiku.
Mereka akan membayar perbuatan pemuda itu padaku.
Aku akan meningkatkan kekuatanku.
Sehingga Raja Busuk dan pemuda itu.
Ayah, kita jangan tinggalin ayah.
Kita sembunyi di situ saja.
Terima kasih atas bantuan.
Aku ingin putri cantik ini menjadi istriku.
Singkirkan tanganmu dari permainan.
Anak muda, kelakuanmu sungguh tidak terpuji.
Tidak punya tata krama.
Baginda ini memang raja yang tidak tahu diri.
Saya mau ngapain aja.
Kalau kamu tidak menanam budi baik dengan menolong istri dan anak-anakku.
Sudah kutangkap kau.
Ayo kita pergi.
Siapa lagi yang berani menantang aku?
Aku tidak akan mengingat kebaikanmu lagi.
Aku akan berbuat apa pun untuk kamu.
Pasti wajahmu buruk rupa.
Sehingga kau tutupi seperti ini.
Hanya wanita cantik yang pantas menjadi istriku.
Hanya wanita cantik seperti ini yang pantas menjadi istriku.
Kurang ajar kau.
jangan kau bergerak
Ayah!
Lepaskan!
Pembalasanku.
Ayahanda hamba.
Raja Cakradimuka menghantarkan salam hangat.
Ternyata kamu anak sahabatku.
Dan aku siap jadi permaisurimu.
Salam kenal, Ranti.
Penerangan putriku yang satu lagi.
Lagi-lagi Kak Sukma.
Mereka akan membayar perbuatan pemuda itu padaku.
Aku akan meningkatkan kekuatanku.
Sehingga Raja Busuk dan pemuda itu.
Bertekuk lutut padaku.
Aku memang wanita berwajah.
Ranti, adikku.
Itu tidak benar, Ranti.
Ayah dan ibu sangat mencintai kamu.
Semua orang juga mencintai kamu.
Kakak juga sangat mencintai kamu, Ranti.
Semua yang kakak katakan itu hanya menambah sakit hati aku.
Cinta hanyalah mimpi untuk aku, Kak.
Aku buruk rupa, Kak.
Dan selendang ini menjadi bukti bahwa wajahku yang buruk ini menjadikan semua orang benci padaku.
Tidak ada satu pemuda pun yang ingin mendekati aku.
Tanpa aku paksa.
Keluargaku pun menjauhi aku.
Aku memang layak dijauhi.
Jangan bicara begitu, Ranti.
Kami semua mencintai kamu.
Kamu adalah adik kakak satu-satunya dan kakak yakin suatu saat nanti akan ada seorang pemuda yang mencintai kamu.

Seperti ini.
kenapa aku alih alih kenapa aku buruk seperti ini
yang keertian sih aku kok berani
mereka buat apa sekarang
aku nggak peduli dengan mereka
patah kayak gila kamu